Untuk bisa menyerahkan kue ulang tahun.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan siap maju mengikuti pemilihan presiden 2024.
Hal ini disampaikan Emil usai menghadiri workshop Partai Amanat Nasional di Bali pada 5 Oktober lalu.
Meski mengaku belum memiliki tim pendukung,
Gubernur Jawa Barat ini membuka komunikasi dengan semua partai yang mau memberikan dukungan.
Nama Ridwan Kamil masuk dalam peringkat 10 besar di sejumlah survei kandidat calon presiden 2024.
Sementara itu di Jakarta, pendukung Ganjar Pranowo menggelar rapat kerja nasional relawan Ganjaris pada Kamis siang.
Dalam acara yang tak dihadiri oleh Ganjar dan satupun kader PDI Perjuangan ini,
Ketua Umum Koordinator Relawan Ganjar Pranowo, Mas Jopre, mengklaim anggotanya sudah tersebar di 121 kabupaten kota.
Meski belum ada pernyataan resmi baik dari Ganjar maupun petinggi Partai Banteng Moncong Putih.
Mas Jo mengaku optimis Megawati Soekarno Putri akan mencalonkan Gubernur Jawa Tengah.
Pada pemilihan presiden 2024.
Politik itu harus memperlihat realita.
Kalau realitanya mungkin ada kader Partai Banteng ini yang muncul.
Ada kader Partai Banteng ini yang moncer, yang dikehendaki oleh rakyat.
Saya pikir sesuai dengan moto bahwa Ganjar di situ optimis.
Maka kami juga optimis bahwa PDI Perjuangan akan senafas dengan Ganjaris.
Ada pula relawan yang tergabung dalam Aliansi Nasional Indonesia Sejahtera atau ANIS.
Mendeklarasikan dukungan kepada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan untuk maju menjadi calon presiden di 2024 mendatang.
Deklarasi dilakukan di lokasi bersejarah di Gedung Juang 45, Jalan Menteng Raya, Jakarta Pusat beberapa waktu lalu.
Kemudian saat diskusi itu lahirlah rencana tanpa terpikirkan lebih jauh oleh kami bahwa tanggal 20 kami melaksanakan deklarasi.
Ternyata 20 Oktober 2024 nanti itu adalah pelantikan presiden baru.
Kita berharap yang dilantik itu adalah Bapak Anies Rashid Baswedan.
Tidak kalah ikut meramaikan dukungan, Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan juga diusung relawan yang bernama Sahabat Luhut Binsar Panjaitan atau LBP.
Untuk maju sebagai calon presiden dalam Pilpres 2024.
Relawan Luhut menyampaikan selama ini capaian LBP terkait berbagai tugas yang diberikan Presiden Jokowi.
Telah membuktikan kepemimpinan Luhut.
Sejumlah lembaga survei sejak pertengahan tahun lalu memang memunculkan sejumlah nama potensial untuk maju di pemilihan presiden 2024.
Survei Fixpol Indonesia pada Juli lalu menempatkan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto di urutan pertama.
Disusul Ganjar Pranowo di urutan kedua dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pada posisi tiga.
Sementara itu SMRC juga merilis hasil simulasi perolehan suara sejumlah figur calon presiden yang bisa maju dalam pemilihan presiden 2024.
Survei ini dilakukan dalam dua periode, yakni pada Maret 2020 serta September 2020.
Hasil survei menunjukkan Prabowo Subianto, Ganjar Pranowo, dan Anies Baswedan berturut-turut menempati urutan 1, 2, dan 3.
Mahardika Utama, Andriawan Saputra, Jakarta.